Kacang macadamia mungkin tak banyak dikenal di Indonesia.
Harganya yang mahal membuat kacang asal Australia ini jarang ditemui di Indonesia.
Namun jangan salah, kacang yang memiliki protein tinggi ini ternyata bisa tumbuh subur di Bondowoso.
Komoditas ini pun kini menjadi andalan warga sekitar.
Inilah pohon makadamia.
Tinggi pohon bisa mencapai 4 meter dengan daun-daun yang lebarnya 10 cm.
Tumbuhan ini berasal dari dataran tinggi Australia Timur yang memiliki musim dingin yang panjang.
Sebagai negara tropis yang hanya memiliki musim hujan dan kemarau,
Indonesia ternyata bisa menjadi lahan potensial untuk menanam makadamia.
Sejak 1991, makadamia tumbuh subur di Kalisat Jampit, Bondowoso, Jawa Timur.
Arealnya 36 hektar dengan populasi pohon.
Yang 12.000 itu kami tanam di sepanjang jalan dan curah.
Di mana pada tahun 2016 lalu kami menyumbang pendapatan itu 336 juta.
Hektare lahan makadamia milik PTPN 12 di puncak Kalisat Jampit ini membuka lapangan kerja baru.
Beberapa jenis pekerjaan cukup unik.
Saya sebagai karyawan.
Kebun pemetik makadam khusus.
Cari apa yang dibawa dulu dicari.
Dibersihkan, setelah itu baru kita panen yang di atas.
Dalam perjalanan di Makadamia ini, kenapa saya itu merumat lebih.
Karena satu, memang membawa kesejahteraan bagi kami itu sendiri.
Macadamia tak hanya dijual mentah sebagai bahan baku.
Memasarkan macadamia yang dipanggang dan bisa dimakan langsung.
Tersedia alat untuk memecahkan cangkangnya yang keras.
Tahun ini 2017 akan kami coba masuk ke modern market.
Kalangan atas yang kami sasar adalah khususnya ibu-ibu.
Ini ibu-ibu luar biasa menyukai produk macadamia ini.
Kendalanya memang karena mahal harganya.
Kalau secara kualitas kita nggak akan kalah.
Saya yakin karena saya punya teman di Australia itu.
Dia bilang sendiri.
Dia pernah mencicipi dan rasanya jauh lebih, justru lebih enak, lebih manis.
Di Australia, kacang ini dijual dengan harga 25 hingga 30 dolar per kilogram.
Di Indonesia, harganya bervariasi antara Rp145.000 hingga Rp220.000 per kilogram. Eka Rima, Bondowoso.